Kunjungannya ke Kuba, Presiden Amerika Serikat Barack Obama menyempatkan diri untuk menyaksikan pertandingan baseball.
Nah, ini momen yang bersejarah ya, Barack Obama dan Presiden Kuba Raul Castro menyaksikan pertandingan baseball dua tim favorit Kuba.
Barack Obama bersama istrinya Michelle Obama dan Presiden Kuba Raul Castro Selasa waktu setempat menyaksikan pertandingan baseball antara dua tim favorit mereka.
Saat menyaksikan pertandingan, keluarga Obama dan penonton lain sempat mengheningkan cipta untuk memberikan penghormatan bagi para korban serangan bom bunuh diri di Brussels, Belgia kemarin.